Sejak setahun terakhir, sepeda menjadi olahraga sekaligus hobi yang digandrungi banyak orang.
Imbasnya, barang-barang mulai dari sekedar aksesoris hingga peralatan pendukung yang bertujuan meningkatkan performa tersedia di pasaran.
Salah satunya adalah Smart Bike Trainer, alat latihan sepeda indoor berteknologi terkini yang juga dilengkapi dengan beragam fitur canggih.
Ukuran dan geometri bersepeda dalam Smart Bike Trainer ini bisa diatur dan disesuaikan dengan tubuh si pengendara.
Layaknya sepeda sungguhan, chainring dan sprocket dalam Smart Bike Trainer ini pun dapat disetting sesuai dengan keinginan.
Ini ada satu keunggulan, yaitu fitur virtual group set.
Jadi ada tiga besar brand group set di dunia. Nah, itu settingannya ada di dalam sepeda ini. Kita cukup menggunakan aplikasi.
Itu bisa kita sesuaikan gitu ya dengan yang kita mau gitu kan.
Lalu juga dari sadelnya, dari handlebarnya, bahkan untuk penggemar TT bike itu bisa memasang clip-on bar di handlebarnya tersebut.
Teknologi dalam Smart Bike Trainer mampu mensimulasikan dengan akurat kayuhan, proses pemindahan gigi, hingga kondisi medan menanjak atau menurun dari rute yang dilalui.
Alat latihan seharga 70 jutaan rupiah ini juga bisa terhubung dengan aplikasi dan software tertentu yang memungkinkan penggunanya berlatih dengan pesepeda.
atau dengan pengguna yang berpengguna
Selain itu, karena tak harus keluar dari rumah, pengguna Smart Bike Trainer bisa lebih fleksibel memilih waktu latihan.
Kalau kita fokus hanya dengan sepedaan di luar, banyak latihan yang sebenarnya tidak bisa dilakukan dengan maksimal.
Contohnya jika kita mau latihan sepeda dengan speed yang sangat kencang.
Di satu sisi kita juga harus hati-hati dengan traffic kan, gitu ya. Seharusnya mungkin kencang sekalinya mungkin 2 kilo tapi kepotong lampu merah.
Ada tahu-tahu ada resiko ketabrak juga.
Jadi untuk bisa olahraga yang lebih maksimal secara latihan, indoor training ini menjadi opsi yang lebih baik buat saya pribadi.
Kekurangan yang paling utama tuh menurut saya adalah handling.
Jadi karena statis gitu, jadi mungkin jika kita sering banget coba sepeda indoor tapi nggak pernah keluar, di luar handlingnya menjadi kurang baik.
Kan akhirnya kan karena sepedanya bener-bener diem.
Sensasi dan kegembiraan bersepeda sungguhan di luar ruangan memang tidak akan bisa tergantikan.